Apa yang udah terjadi sama gue?
Kenapa gue jahat banget jadi orang?
Udah dua orang jadi.
Kayaknya gue harus tau Boy.
Coba nyalain dulu deh.
Siapa tau udah bisa.
Kita harus balas anak Falcon, Boy.
Kita harus balas mereka.
Apa pun alasannya kita harus balas sama.
Falcon.
Gak terima Ian masuk rumah sakit kayak gini.
Kalau gue juga gak terima.
Cuman kalau misalnya kita bales perbuatan mereka.
Musuhan banget sama dia.
Dan musuh kita nanti makin banyak.
Karena Dhani ini temen gue.
Dan awalnya gue juga yang bermasalah.
Sama dia sampai harus jadi kayak gini.
Biar masalah Dhani sama Falcon.
Itu jadi urusan gue aja.
Ngapain lo di sini?
Udah deh, lo gak usah coba-coba ngikutin gue, kenapa sih?
Hah? Sama urusan gue?
Mendingan lo pergi sekarang.
Ya udah kali nggak usah marah.
Oke, gue pergi tapi lo duluan.
Lo duluan lah yang pergi.
Sial, cerdas juga dia.
Barusan aja bilang katanya dia mau ngasih pelajaran loh.
Om Bagas sekarang di mana?
Dia barusan aja pergi, aku gak tahu dia ke mana.
Aduh ya ampun, padahal tuh yang salah tuh bukan anak-anak BC, bukan Alex.
Tapi anak geng Falcon yang udah ngeroyokin si Ian.
Oh ya, kamu tuh dari mana?
Iya, tadi Ian udah sadar.
Dan dia udah cerita semuanya kalau anak geng Falcon yang udah keroyok dia.
Bukan anak BC.
Yaudah Rev, kalau gitu kamu jangan keluar ke mana mana ya, kamu di rumah aja.
Sekarang Om Bagas lagi ngejar si Alex.
Ya gue rasa juga emang Alex di belakang semua ini kok.
Secara Dhani sama Alex kan sekarang kerja sama.
Anak Falcon sama anak BC itu mereka kerjasama.
Cuma ada Falcon doang yang ngeroyokin dia.
Yaudahlah, mendingan kita nyari si Om Bagas.
Karena gue takut Om Bagas nanti nasibnya kayak Ian.
Soalnya kan kalau misalnya dinyamperin terus ada anak BC.
Yaudah, kita cabut yuk.
yuk yuk yuk
Astagfirullahaladzim.
Apa yang udah terjadi sama gue?
Kenapa gue jahat banget jadi orang?
Udah dua orang jadi korban akibat kejahatan gue.
Kalau gue terus jadi pengkhianat.
Lama-lama temen gue bisa habis semuanya.
Dan gue pasti masuk neraka.
Ya Allah, ampuni hamba ya Allah.
Kenapa sih masalah kekerasan kayak gini tuh gak ada habisnya?
Kenapa gue jadi khawatir banget ya?
Hal-hal yang menimpa anak AJ.
Itu bisa juga menimpa Boy kapan pun.
Kenapa sih anak aja tuh banyak banget musuhnya?
Sekarang anak Falcon.
Semoga aja kau lindungi Boy.
Waalaikumsalam, Bu Dona.
Ibu mau minta tolong.
Ya, ini kan mau ada rencana perpisahan di sekolah.
Ibu kan sama Pak Amir mau rencana bikin perpisahan.
Ya gitulah, buat mengenang masa-masa indah aja, Rev.
Ih, Ibu sekarang jadi baperan gini, Bu.
Sama mantan pacar ya?
Yang sekarang udah jadi suami.
Ya gitulah, Rev.
Ya, kita buat perpisahan ini biar mengenang aja, Reva.
Ya, semacam syukuran gitu, Reva.
Gimana? Kamu mau kan bantuin Ibu, Ref?
Oh, siap, Bu. Pasti mau banget.
Oh, ya udah Reva.
Sekarang kamu hubungin teman-teman kamu ya.
Kali aja bisa terlibat di dalam perpisahan ini, Rev.
Oke deh, Bu.
Nanti pasti aku langsung kabarin mereka.
Ya udah kalau gitu, assalamualaikum Reva.
Bener nih, yang kayak Bu Dona baru bener.
Perpisahan itu kita harus bikin acara yang bisa kita kenang selama lamanya.
Apalagi perpisahan SMA.
Oh, kalau gitu gue telepon Cindy dulu aja.
Tadi kan Bu Dona nelfon gue.
Dia bilang katanya minta bantuan kita.
Buat jadi panitia perpisahan.
Jadi mau bikin acara perpisahan gitu.
Ya nggak usah terlalu meriah.
Yang penting berkesan.
Gimana? Mau ikut bantu kan?
Iya, mau banget lah.
Yaudah, kalau gitu berarti gue langsung kabarin Meli sama Raya ya.
Ke mana tuh si Alex sama anak-anak Black Cobra?
Bikin darah gua mendidih aja.

Kalau dicari ke daerah sini.
Om Bagas nggak ada deh.
Terus kita mau cari ke mana lagi, Boy?
Ya udah kalau gitu mendingan kita cari ke arah selatan aja kali ya.
Pokoknya apa pun yang terjadi.
Kita harus cegah si Bang Bagas itu.
Supaya nggak main hakim sendiri.
Hey boy, ini kalian semua pada mau ke mana nih?
Kita rencana mau nyari Om Bagas karena dia lagi emosi banget.
Ya soalnya Ian digebukin sama anak geng Falcon dan Ian masuk rumah sakit.
Ya walaupun pelaku utamanya itu anak Falcon, tapi kita yakin banget Alex dan anak Black Cobra itu ada di belakang semua ini.
Ya pokoknya kita mau nyari Abang Bagas itu biar dia nggak bikin keributan lagi.
Yaudah kalau gitu.